Manajemen Persebaya Surabaya tengah memperjuangkan nasib pelatih caretaker Uston Nawawi.
Untuk bisa menjadi pelatih kepala di klub kebanggaan Bonek Mania.
Hal ini disampaikan manajer Persebaya Yahya Alkatiri Kamis sore.
Manajemen akan berkirim surat ke PSSI dan PT Liga Indonesia Baru.
Agar Uston Nawawi yang masih berlisensi kepelatihan AFC A bisa menjadi pelatih kepala.
Meski regulasi Liga 1 mengharuskan pelatih memiliki lisensi AFC A Pro.
Keterlambatan Uston untuk memperoleh lisensi AFC A Pro ini karena PSSI.
Tidak segera menggelar dua modul yang harus ditempuh pelatih untuk bisa memperoleh lisensi AFC A Pro.
Kedua modul ini seharusnya terselenggara pada bulan Agustus dan September.
Namun hingga kini tidak ada kabar tentang keberlanjutannya.
Meski demikian, Persebaya juga telah menyiapkan opsi lain.
Persebaya telah mendekati sosok pelatih asing yang akan menukangi Persebaya menggantikan Aji Santoso.
Kita udah.
Ada beberapa langkah.
Yang untuk langkah pertamanya kita tetap ingin mengusahakan Coach Uston untuk menjadi pelatih.
Tapi ya tentunya kita sudah berkirim surat ke PT LIB dan kami berharap segera ada balasan.
Kalau nggak ada, maka kita akan jalan ke opsi 2 yang mana insya Allah pelatihnya sudah ada sebenarnya.
Sudah ada, tinggal meneruskan omongan itu aja.
Meneruskan ini aja.
memang kita harus berusaha
Kita udah bicarakan juga ke pelatihnya.
Calon pelatihnya juga kita udah bicarakan.
Kita plan A-nya masih menunggu ini.
Dan dia mau menunggu.